Ya, kita akan melihat langsung bagaimana konferensi pers dari PBSI terkait batalnya atau mundurnya tim Indonesia, tim bulu tangkis Indonesia dari All England di sana. Yang juga penting dipahami, saya belum mendapatkan informasinya. Komunikasi antara Duta Besar Indonesia, Desra Percaya dengan Menteri Pemuda dan Olahraga.
Pagi ini saya dengar katanya tidak ada perlakuan diskriminatif, tetapi ini adalah fakta-fakta yang kita temui.
Kemudian dalam pertandingan Hendra Aksan dengan Ben Leby dari Inggris kemarin, hakim garisnya dari Inggris.
Ya, hakim garisnya dari Inggris dan kita menang.
Praktis orang-orang yang kita unggulkan, Jonatan Christie, Hendra Aksan itu menang seluruhnya sekarang.
Dan kami memahami betul, khususnya interaksi, kan saya kan pertarungan juga dengan kolega kita dari Inggris bukan yang pertama kali.
Kami pernah berlaga di AIMO juga, yang itu juga mengalahkan Inggris.
Jadi kalau saya katakan dengan persiapan.
Kami sekarang dengan PBSI yang kami pimpin pada saat ini, memang salah satu jalan untuk membuat Indonesia tidak bisa menjadi juara, tidak bisa bertanding.
Karena kalau bertanding kita memang pemain yang sangat berbahaya.
Dan kita adalah kandidat juara salah satu yang paling kuat yang sudah mengalahkan Inggris.
Jadi ini adalah hal-hal yang barangkali teman-teman penting untuk ketahui.
Inilah situasinya, fakta-fakta ini.
Masih dilakukan komunikasi.
Anda bisa bayangkan betapa anehnya kita yang sudah divaksin, tiba-tiba bukan hanya tidak boleh ikut bertanding.
Kita itu kemudian di apa namanya juga diminta untuk dilakukan diisolasi 10 hari.
Saya kurang paham ini apakah ini diskriminasi atau tidak.
Sudah tidak boleh bertanding, ya sudah kami pulang saja kalau begitu.
Kan itu seharusnya.
Yang dilakukan, kami sudah diisolasi, anak-anak sudah divaksin.
Anak-anak sudah divaksin seluruhnya.
Kita tidak bisa berlaga dan sebagainya.
Nah, kami menyampaikan kekecewaan yang besar.
Tetapi pada saat yang sama kami juga paham.
Ini karena antara lain karena potensi dan kemampuan tim bulu tangkis Indonesia.
Yang ada dalam kondisi terbaiknya pada saat ini.
Kita tetap akan berjuang, teman-teman sekalian.
Siapa tahu ada ruang yang masih terbuka bagi kita untuk terus melanjutkan pertandingan.
Tetapi kalau tidak, kita tidak perlu.

Kita adalah juara yang tertunda.
Gambarannya seperti itu.
Kami terus melakukan komunikasi pada saat ini dengan pihak Kementerian Luar Negeri.
Dan juga pihak Kemenpora.
Kami ingin mendapatkan informasi agar transparan.
Siapa yang kemudian melakukan kontak secara intensif dengan 24 pemain?
Orang delegasi Indonesia yang berangkat ke Inggris.
Karena kan sangat terbatas.
Masuk pesawat kemudian turun dan kita sudah divaksin.
Dan ada satu hal lagi.
Sebenarnya ada prosedur yang bisa dilakukan, yaitu diuji saja.
Dilakukan PCR atau swab test di situ.
Apakah dia kena atau enggak.
Dari situ akan ketahuan.
Ingat bahwasanya Indonesia itu tidak membawa B100.
Ya, B117 itu tidak di Indonesia, di Inggris.
Di kita tidak ada di sini.
Dengan demikian pertama kita sudah divaksin.
Kita tidak tahu siapa yang katanya dari pesawat sepesawat dengan kita.
Itu apa namanya, terkena virus, terkena terinfeksi COVID-19.
Informasi dia terkena dan masuk pesawat aja kita kan mempersoalkan.
Biasanya orang bisa naik pesawat, seharusnya terlebih dahulu kalau di Indonesia kan sudah dilakukan tes apa namanya PCR swab.
Terlebih dahulu, baru kemudian mereka bisa naik pesawat.
Kan itu syarat kalau di negara kita.
Dan itu yang kita lakukan.
Kalau kita bukan cuma itu.
Kita juga dilakukan vaksinasi.
Kita terus melakukan upaya-upaya teman-teman sekalian sampai dengan pada saat ini.
Kita tidak berhenti untuk memperjuangkan kehormatan kita di forum internasional.
Tetapi ya kita tunggu saja hasilnya.
Ada pertanyaan nggak?
bagaimana menurut anda

Ini kan sebenarnya fokus utamanya.
bisa ada buta lain

Sebelumnya kan timnas Indonesia juga kan pernah ke Thailand.
Dan menggunakan pesawat sewaan.
Sebenarnya sebelum berangkat ke Al Emirates sendiri ada opsi nggak sih Pak untuk kembali menggunakan pesawat sewaan?
Lalu kenapa pada akhirnya tidak menggunakan pesawat sewaan?

Dan boleh juga nggak sih Pak dijelasin gimana perbandingan biaya sewa pesawat sewaan?
Ini bukan persoalan masalah sewa pesawat, saudara-saudara.
Nggak ada hubungan itu.
Kita datang ke sana dengan pesawat sewaan karena nggak ada pesawat.
Selain harus menyewa pesawat.
Kalau pada saat itu ada pesawat yang tidak disewa, kita pakai pesawat itu.
Jadi nggak ada urusan dengan sewa menyewa pesawat ini.
Nggak ada urusan dengan biaya-biaya itu.
Kita nggak sedang kemudian berfoya-foya, mau pakai pesawat jet pribadi datang ke sana.
Kita berlaga ya membawa nama bangsa ini dengan biaya yang ada sama kita.
Jadi nggak ada itu urusan begitu.
Kemarin kita tidak bisa menggunakan pesawat lain selain harus menggunakan pesawat charter.
Itu tidak ada pilihan pada saat itu.
Kalau ada pasti kita pakai pilih yang dengan pesawat yang umum.
Dan kita patuh terhadap ketentuan perundang-undangan.
Kita patuh kok dengan protokol kesehatan.
Masalah ini tidak ada urusan dengan masalah sewa pesawat.
Dan masalah pesawat bukan masalah.
Dan sampai dengan hari ini kita tidak tahu.
Di mana, kapan, dan siapa yang berinteraksi dengan kita.
Kan kita kan harus dapat informasinya dulu.
Di mana sebenarnya pemain atau ofisial Indonesia itu terkenanya itu?
Siapa? Kena siapa?
Karena kita tidak.
Dari 24 kita tidak.
Kita datang dalam kondisi sehat, sudah divaksin dan sudah dites.
nah kita tidak tahu
Nah, kita tidak tahu siapa.
Dan kita tidak punya kewajiban menjelaskan.
Yang punya kewajiban ya mereka yang menyatakan ada masalah.
NHS yang harus menjalankan.
Bagaimana mungkin orang yang tidak terkena, ya, tidak positif juga harus diisolasi?
Itu kan sebenarnya tidak masuk akal.
Ini bukan protokol kesehatan yang diterapkan.
Kalau orang bicara protokol kesehatan berarti kaidah ilmiahnya yang diterapkan, yang dikedepankan.
Kaidah medisnya yang di.
Diterapkan.
Orang sakit diuji dong, sakit atau enggak.
Kalau dia nggak sakit, ternyata kan kita sudah bertanding.
Dianggap carrier, ya diuji aja.
Ada lagi nggak?
Siapa duluan?
Saya dari Kompas TV, Pak.
Mau tanya sembari masih menunggu koordinasi dari Kemenlu, Kemenpora dan
Mungkin juga emosi Indonesia.
pak kira kira tindakan kedepannya pbsi seperti apa
PBSI seperti apa? Apakah kejadian ini akan menjadi pertimbangan ke depannya buat mengirim pemain ke turnamen di masa pandemi ini? Kira-kira seperti
kira kira seperti apa pak
Saya ingin mengatakan begini.
Ya, persiapan kita di sini sudah matang.
Prosedur sudah kita laksanakan.
Protokol kesehatan sudah kita terapkan.
Dan kita sangat patuh dengan itu.
Namun demikian kita masih menunggu bagaimana ke depannya.
Apa yang kami lakukan sudah maksimal untuk mempersiapkan tim yang berangkat.
Baik atlet, pelatih, maupun semua ofisialnya.
Sehingga tidak ada alasan orang untuk melakukan hal-hal yang seperti ini sebenarnya kepada kita.
Karena memang satu-satunya yang membuat kita tidak bisa menang itu adalah diperlakukan yang seperti ini.
Ini adalah satu-satunya yang membuat kita tidak bisa menang.
Nah, saya berharap bahwasannya ini memang betul ada informasi.
Kami masih menunggu informasi lanjutan dari NHS dan sebagainya.
Ke depan tidak ada masalah.
Kita sudah siapkan.
Persiapan kita jelas dan tegas di sini.
Kita mendukung upaya semua negara, termasuk khususnya pemerintah Republik Indonesia untuk menerapkan protokol kesehatan.
Sebelum berangkat walaupun sudah divaksin, kita tetap melakukan swab PCR test.
Dan semuanya negatif.
Teman-teman dalam kondisi terbaiknya.
Bukan hanya pemain, tetapi juga pelatih dan semua official.
Dokter, sport science kita yang berangkat ke sana.
Semuanya udah kita lakukan itu.
Tetapi kemudian ada masalah seperti ini, sudah barang tentu ada bagian-bagian yang mungkin di luar jangkauan kita.
Tapi ini merupakan cambuk bagi kita, sekaligus juga merupakan gambaran bahwasanya kita itu adalah tim yang sangat diperhitungkan dalam kancah internasional.
Nah, ke depan ini merupakan satu pelecut kita, tapi juga pemberi semangat kita.
Kita tidak perlu kecewa.
Terlalu dalam di sini, kita patuhi saja di mana langit dijunjung, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung.
Karena kita di sana, ya kita ikut prosedurnya.
Ada fakta-fakta yang juga kita ungkapkan di sini.
Anda tahu, silahkan lihat di sana.
Hakim garisnya line judge itu melakukan full 11 kali.
Terhadap Hendra Aksan.
Hakim garisnya dari Inggris.
Padahal supaya objektif biasanya hakim garis itu tidak merupakan bagian dari salah satu pemain yang bertanding.
Nggak ada tuduhan ya.
Saya bicara masalah fakta saja.
Ini tidak ada tuduhan.
Kami sedang menunggu sekarang ini.
Informasi tentang bagaimana kita tidak bisa bertanding karena katanya terinfeksi.
Terinfeksinya oleh siapa?
Kami ingin tahu.
Karena kita tidak ada yang terinfeksi.
Soal dinyatakan ini tidak ada diskriminatif, saya pengen tahu.
Saudara Desra percaya boleh aja bilang tidak ada diskriminatif.
Bagaimana cerita tidak diskriminatifnya itu?
Ini kita pertandingan olahraga.
Yang kita junjung sportivitas.
Sportivitas itu memberi kesempatan yang sama.
Bagi semua orang untuk bertanding.
Bukan kemudian menjegal mereka yang kuat.
Jadi itu gambarannya.
Tapi tidak ada tuduhan.
Saya tidak pernah menuduh apa pun.
Ya.
Saya tidak pernah menuduh apa pun.
Saya sangat menghormati putusan yang di sana.
Saya sangat mematuhi di sana.
Dan saya minta teman-teman tetap tegar.
Teman-teman, khususnya teman-teman yang di sana.
Jangan sedikit pun kendor.
Masa-masa mereka dilakukan isolasi mandiri atau apalah namanya di sana di karantina itu.
Mereka tetap bisa berlatih ya sedikit-sedikit.
Entah di kamarnya atau seperti apa.
Saya nanti akan menyapa mereka nanti malam.
Mengenai masalah ini.
Ada lagi yang lain?
Ya, ini kan kita memang tunggu.
Saya sudah komunikasi dengan Menteri Luar Negeri.
Dan saya sudah mohon bantuan agar Kementerian Luar Negeri memfasilitasi agar kita tetap dapat bertanding.
Tidak ada alasan bagi orang untuk melarang kita bertanding sebenarnya.
Dari segi apa pun kita sehat, sudah divaksin, dan kita tidak tahu siapa.
Di tim kita tidak.
Kita berangkat ke sana bukan poya-poya.
Dan kami dalam.
Kondisi yang seperti sekarang.
Teman-teman sekalian itu menyarankan tidak untuk berfoya-foya.
Mau pakai pesawat charteran.
Kecuali kepepet.
Kepepet itu bukan untuk berfoya.
Kalau nggak bisa berangkat ke sana, pilihan yang ada apa?
Itu yang kita lakukan pada saat di Thailand.
Ya. Pak, izin.
Tadi kan juga selain Bapak udah komunikasi dengan pihak.
Menlu gitu Pak, dan melalui Pak Dubes, apakah PBSI sendiri akan bersurat ke BWF atau seperti apa?
Kalau BWF-nya tidak ada masalah.
Kita tidak ada masalah.
Yang melarang kan NHS.
Kita tidak pernah ada masalah dengan BUMN.
BWF tidak dalam posisi bisa.
Mereka nggak salah kok.
Pak, kondisi sekarang mungkin di sana seperti apa, Pak?
Teman-teman sekarang posisinya diminta untuk melakukan di karantina.
Tapi bagaimana anunya besok nanti malam saya akan bicara sama teman-teman lebih jauh.
Ya.
Tidak ada masalah.
Cuman pastinya mental breakdown dong.
Secara diperlakukan kayak gitu.
Nggak ada hujan, nggak ada angin.

Ya.
bukankah bwf selanjutnya mempunyai as
Itu. Kata Bapak tadi tidak ada masalah dengan BWF. Bukankah BWF seharusnya koordinasi dengan MHS apabila mereka Enggak.
BWF nggak ada masalah.
BWF tidak dalam posisi.
Itu aturan negara setempat.
Dan yang namanya NHS itu lembaga independennya Inggris.
Yang kita pengen adalah transparansi sekarang ini.
bwf tidak ada masalah
BWF nggak ada masalah.
BWF tidak ada masalah.
Mereka sangat objektif, profesional ya.
Jadi mereka nggak ada masalah.
Kalau BWF nggak ada masalah.
Mereka sudah melakukan semua yang diperlukan.
Termasuk bagaimana agar ini tetap bisa dilaksanakan.
Ya, cukup saya pikir teman-teman.
Nanti mungkin kalau nanti malam makan di.
Ada progres, ada perkembangan lagi akan saya sampaikan.
Terima kasih, selamat lagi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tadi kita sudah menyaksikan Ketua Umum PBSI Agung Firman Sampurna menyampaikan kekecewaannya dengan mundurnya tim bulu tangkis Indonesia.